Satres Narkoba Polrestabes Surabaya, Jawa Timur terpaksa menjebol plafon rumah kontrakan di Jalan Ngagel Dadi, Surabaya, Jawa Timur, 11 April lalu.
Petugas memaksa tersangka kurir sabu berinisial IM 38 tahun untuk turun dan menyerahkan diri.
Selain IM, petugas juga menangkap rekan tersangka berinisial RM di lokasi yang sama.
Dari tangan kedua tersangka, petugas menyita 1,2 kg sabu milik Bandar AA yang kini dalam pengejaran petugas.